Sebanyak 65 bangunan yang berada di bantaran Kanal Banjir Timur Duren Sawit.
Dibongkar petugas pemerintah Kota Jakarta Timur Selasa pagi.
Pembongkaran dilakukan guna untuk mengembalikan fungsi bantaran kanal.
Sebagai terase kering dan ruang terbuka hijau.
Dengan menggunakan alat berat satu persatu dari 65 bangunan.
Yang berada di bantaran kanal banjir timur Duren Sawit.
Dibongkar petugas pemerintah Kota Jakarta Timur.
Tidak ada penolakan maupun perlawanan dari warga sekitar.
Lantaran kawasan ini sudah dilakukan pembebasan oleh Pemprov DKI Jakarta beberapa tahun lalu.
Meski demikian, Pemkot Jakarta Timur tidak membongkar sebagian bangunan.
Lantaran belum adanya pembebasan yang dilakukan.
Pembongkaran ini dilakukan guna mengembalikan fungsi bantaran kanal.
Sebagai terase kering dan juga ruang terbuka hijau.